Sepekan pasca gempa, warga Cianjur yang tinggal di pengungsian mulai terserang berbagai penyakit.
Dinas Kesehatan Kabupaten Cianjur mengupayakan berbagai langkah untuk mengurangi warga yang sakit di pengungsian.
Berdasarkan hasil surveillance yang dilakukan Dinas Kesehatan Cianjur.
Hingga Senin 28 November, penyakit yang paling banyak diderita warga adalah infeksi saluran pernafasan atas atau ISPA.
Kasusnya sebanyak 2.949 kasus, gastritis sebanyak 2.149 kasus, hipertensi 1.493 kasus, diare 511 kasus.
Serta penyakit kulit sebanyak 156 kasus.
Untuk menangani hal tersebut, Dinas Kesehatan akan melakukan upaya pencegahan dengan edukasi serta menyiapkan air bersih dan sanitasi.
Untuk pengobatan, Dinas Kesehatan Cianjur akan membangun puskesmas lapangan.
Serta menempatkan petugas kesehatan di pengungsian. Dan ini sudah diprediksi memang ISPA, gastritis, lalu diare nantinya.
Akan cenderung ada peningkatan. Nah, untuk itu tentunya kami menyiapkan yang pertama tentu di pelayanan kesehatan ya, termasuk relawan, lalu mungkin ada nanti dokter khusus spesialis, ke depannya juga kita pertimbangkan itu, dan stok obat. Kita siapkan stok obat untuk memang diagnosis penyakit-penyakit itu. Nah, di masyarakatnya, karena kita tahu kan penyakit diakibatkan kondisi lingkungan dan perilaku paling besar ya.
Jadi dua hal itu yang akan menjadi concern kita.
Bagaimana ventilasi dari tenda, lalu bagaimana pencegahan penyakit, penularan satu tenda atau satu orang ke orang lainnya.
Itu juga menjadi concern kita.
Dan yang penting juga melakukan prompt treatment atau treatment yang tepat jika memang harus diambil rujukan ke rumah sakit.
Jadi alur itu sudah dilaksanakan.